Kapal motor penumpang Rois 1 terbakar di perairan tidak jauh dari Pelabuhan Merak.
Kota Cilegon, Banten, Sabtu sore.
Kepanikan pun dialami sejumlah penumpang karena api terus membesar.
Serta bingung mencari pelampung.
Ini gimana? Udah begini benar? Udah.
Udah ininya.
Pasca insiden tersebut, petugas memastikan seluruh penumpang di atas kapal.
Sudah berhasil dievakuasi dari kapal yang terbakar.
Membludaknya jumlah penumpang yang berebut ingin cepat dievakuasi.
Lebih dulu di bagian pintu rampa membuat banyak penumpang alami luka-luka.
Sebagian dari mereka yang luka cukup parah dievakuasi ke rumah sakit.
Untuk mendapat penanganan lebih lanjut.
Dari data hingga Sabtu malam, jumlah penumpang yang dievakuasi berjumlah 275 orang.
Berapa paniknya, tapi begitu api sudah ngebul ke depan, mulai panik.
Ya, jadi udah tumbuh.
Itu juga sempat ada yang loncat juga ya, Pak ya? Ya, itu loncat waktu.
Mau numpang kapal pembantu.
Sementara itu, ratusan penumpang yang selamat memilih untuk kembali melakukan perjalanan menyeberang.
Dari Pelabuhan Merak ke Pelabuhan Bakauheni Lampung.
Mereka menaiki kapal di dermaga eksekutif setelah menjalani serangkaian proses.
Mulai dari pendataan kelengkapan identitas dan kesehatan fisik. Untuk pejalan kaki yang sudah memang
Mereka tiba tidak ada ini, mereka langsung pulang dan kirim melalui kapal eksekutif untuk diseberangkan ke Bakauheni bagi pejalan kaki. Sementara penumpang-penumpang bis juga yang sudah disponsori oleh bisnya sendiri, sudah ada 3-4 bis yang sudah langsung pulang.
Sebagian penumpang yang masih mengalami luka, syok berat, kelelahan di lokasi ruang tunggu ASDP Pelabuhan Merak dan RSKM Cilegon.
Sejumlah ambulans juga masih disiagakan mengantisipasi hal kedaruratan.
Tim Liputan CNN Indonesia.